Indonesia menjadi tuan rumah Kongres Tahunan The Financial Markets Association.
Ataupun ACI World Congress ke-55 pada 26 hingga 30 April 2016 di Jakarta.
Presiden Joko Widodo akan membuka Kongres Sektor Keuangan skala internasional ini.
Kamis pagi, panitia ACI World Congress ke-55 menggelar konferensi pers.
Di gedung Bursa Efek Indonesia untuk memperkenalkan hajatan ini.
Presiden ACI FMA Indonesia, Branko Windu, menyatakan ACI World Congress ke-50.
Akan mengedepankan pembahasan tema pembiayaan mikro khas Indonesia dan perbankan syariah.
Acara ini menjadi wadah penting bagi para profesional keuangan dari seluruh dunia.
Untuk membangun jejaring dan berdiskusi tentang kesempatan dan tantangan sektor keuangan.
ACI yang merupakan organisasi profesi para pedagang tersebut.
Berusaha untuk menjembatani.
Ilmu learning curve ya, perbedaan learning curve antara internasional dengan lokal.
Caranya gimana? Kita membuat program sertifikasi dari pedagang atau dealer.
Yang kedua, kita ingin menjembatani pengetahuan tata cara perdagangan yang baik itu tadi yang sudah kita bicarakan.
Yang ketiga, kita mengadakan satu modul untuk pendidikan.